Kabar muncul dari Kemendikbudristek karena menyediakan anggaran 3,7 triliun rupiah untuk
Pengadaan produk teknologi informasi dan komunikasi. Dari dana sebanyak ini, 1,3 triliun.
Rupiah berasal dari APBN dan 2,4 triliun rupiah dari dana alokasi khusus. Muncul berita bahwa 2,
Triliun rupiah dianggarkan untuk pengadaan 240 ribu laptop. Anggaran yang terbilang besar ini membuat
Publik memperkirakan satu komputer dianggarkan 10 juta rupiah. Namun, Kepala Biro Perencanaan
Kemendikbudristek Samsuri mengatakan dana sebesar 2,4 triliun tersebut tidak hanya
Dianggarkan untuk laptop saja. Dana itu juga akan digunakan untuk peralatan pendukung seperti modem.
Wi-Fi, proyektor, printer, dan scanner. Rencananya, laptop
Akan dibagikan ke lebih dari 29.000 sekolah berdasarkan ketersediaan listrik dan akses internet.
Yang memadai. Selain itu, Samsuri menambahkan terkait vendor laptop yang digunakan, pemerintah daerah
Akan berbelanja dari beberapa vendor lokal, salah satunya yakni Peta Zyrex melalui e-katalog LKPP.
Jadi soal harga itu nanti sangat tergantung harga yang tayang di e-katalog LKPP. Nah, spesifikasi.
Teknis yang diatur dalam
Permendikbud nomor 5 tahun 2021 itu adalah spesifikasi standar teknis minimum ya. Jadi ketika
Dalam proses pengajuan anggaran itu kita mengeluarkan kebijakan bahwa setidaknya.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
Rincian spesifikasi laptop telah diatur dalam Peraturan Mendikbud Nomor 5 Tahun 2020.
Tentang petunjuk operasional dana alokasi khusus fisik reguler bidang pendidikan tahun 2020.
Menurut tech reviewer Moldi Satria, laptop dengan spesifikasi minimal tersebut setidaknya dapat
Digunakan untuk kebutuhan dasar pelajar. Kalau saya melihat ini bisa digunakan untuk kebutuhan-kebutuhan.
Yang memang sangat basic sekali seperti Office basic seperti Word processing, terus juga Excel dan juga.
Presentasi ya, yang aplikasi-aplikasi yang memang rata-rata digunakan di sekolah gitu ya. Chrome OS.
Ini tuh sangat ringan, sangat responsif, karena memang kebutuhan untuk menjalankan aplikasinya.
Itu tidak sebesar seperti Windows ataupun bahkan macOS. Jadinya kalau dilihat dengan harganya ya.
Harga segitu sih cukup sih 3 juta, 4 juta.
Pemerintah terus berupaya untuk melakukan pemetaan dan koordinasi dengan Kementerian Komunikasi dan Informatika, ESDM, dan pemerintah daerah setempat. Syifa Hanifah, Galuh Prestisa, Jakarta.